Airin Rachmi Diany, adik ipar mantan Gubernur Banten Ratu Atut Chosiyah, resmi menjabat sebagai Wali Kota Tangerang Selatan untuk yang kedua kalinya.
Pelantikan yang dipimpin oleh Gubernur Banten Rano Karno dilakukan di Pendopo Gubernur Banten.
Airin menegaskan akan melanjutkan proses pembangunan Kota Tangerang Selatan.
Setelah sempat digugat ke Mahkamah Konstitusi oleh pesaingnya, pasangan Airin Rachmi Diany dan Benyamin Davnie resmi kembali menjabat sebagai wali kota dan wakil wali kota Tangerang Selatan untuk yang kedua kalinya.
Pelantikan pasangan wali kota dan wakil wali kota Tangerang Selatan yang dilakukan di Pendopo Gubernur Banten ini dipimpin oleh Gubernur Banten Rano Karno Rabu siang.

ayrin rahmi diani adik ipar mantan gubernur banten ratu atut khosia resmi menjabat sebagai wali kota tanggerang selatan
dan di kota tanggerang selatan ini ayrin rahmi diani adik ipar mantan gubernur banten ratu atut khosia resmi menjabat sebagai wali kota tanggerang selatan